Transjakarta sebagai perusahaan manajemen transportasi bus kota di Jakarta.
Berencana terus meningkatkan pelayanannya pada 2022.
Bukan hanya itu, Transjakarta memiliki target ambisius pada 2030.
Manajemen Transjakarta melakukan sosialisasi kerja pada Kamis 12 Januari.
Di sebuah hotel di Jakarta Pusat.
Di hadapan perwakilan media, Direksi Transjakarta memaparkan capaian yang telah diraih.
Oleh Transjakarta selama 2000.
Tercatat Transjakarta telah berhasil melayani 88,2% pengguna layanan bus ibu kota.
Dari target yang mencapai 95%.
Transjakarta juga telah merevitalisasi beberapa halte bus.
Dan berencana meningkatkan pendapatan non-tiket melalui revitalisasi ini.
Serta melalui pendapatan iklan.
Selain itu, Transjakarta sudah mengoperasikan 100 unit bus listrik.
Dan berencana menggunakan 100% atau 10.000 unit kendaraan listrik.
Sebagai armadanya pada 2030. Memang kita sudah membuat sebuah roadmap bagaimana tahun
Per tahunnya itu bisa ditambahkan. Kita memang start itu agak kecil, tahun 2022 itu kurang lebih memang 100 targetnya. Di tahun 2023 ini angkanya antara 200 sampai 300 jumlah armadanya. Memang baru.
Mulai mengkonversi atau memindahkan angkot-angkot ini menjadi angkot listrik atau mikrotrans yang nantinya di tahun 2030 jumlahnya itu akan sebesar 6.000.
Nah, jadi mungkin 2024, 2025 inilah yang akan baru terasa dampaknya secara signifikan. Jadi.